Bapak Ibu yang saya muliakan.
Posisi presiden itu tidak senyaman yang dipersepsikan.
Ada tanggung jawab besar yang harus diemban.
Banyak permasalahan rakyat yang harus diselesaikan.
Dan dengan adanya media sosial seperti sekarang ini.
Apa pun, apa pun bisa disampaikan kepada Presiden.
Mulai dari masalah rakyat di pinggiran,
Sampai kemarahan, sampai ejekan.
Dan bahkan makian dan fitnahan.
Bisa dengan mudah disampaikan dengan media sosial.
Saya tahu ada yang mengatakan saya ini bodoh.
Plonga-plongo, tidak tahu apa-apa.
Ya enggak apa-apa.
Sebagai pribadi saya menerima saja.
Tapi yang membuat saya sedih.
Budaya santun, dan budaya dan budi pekerti luhur bangsa ini.
Kok kelihatannya mulai hilang.
Kebebasan dan demokrasi digunakan untuk melampiaskan kedengkian dan fitnah.
Polusi di wilayah budaya ini.
Sekali lagi polusi di wilayah budaya ini.
Sangat melukai keluhuran budi pekerti bangsa Indonesia yang besar.